Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan menegaskan proses reklamasi Teluk Jakarta tetap akan dilaksanakan.
Ia mengingatkan pihak mana pun sebaiknya bekerja sama menyukseskan.
Termasuk pasangan gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta terpilih.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Indonesia Luhut Binsar Panjaitan menyatakan.
Proyek reklamasi akan tetap dilaksanakan.
Salah satu sebabnya reklamasi adalah solusi bagi pencegahan turunnya wilayah pantai utara Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selain itu, reklamasi juga merupakan bukti bahwa pemerintah konsisten melaksanakan kajian lingkungan.
Karena itu, Luhut mengingatkan agar pihak mana pun termasuk Gubernur DKI Jakarta terpilih.
Nanti agar tidak menghalangi proses pelaksanaan reklamasi.
Siapa pun yang buat studi mengatakan bahwa Jakarta itu turun.
Satu, yang kedua, kita sebagai negara nanti dicerca orang gitu.
Kok tidak konsisten terhadap
Kajian yang dibuat pemerintahan yang lalu.
Nggak ada urusan kita mau siapa pun pemerintahnya itu.
Kita harus menghormati kajian yang dikeluarkan oleh institusi yang kredibel.
Gitu loh. Nggak bisa kita begitu.
Jadi seleramu karena kau jadi pejabat baru langsung mau ganti-ganti semua, ya nggak boleh.